Udah satu kamar.
Mau diantarin ke kamar? Aku aja. Kamar saya aja, Pak. Ke kamar aku aja. Kenapa sih? Nanti kalau ada anak-anak gimana? Papa! Pelan-pelan saya, pelan-pelan. Nggak apa-apa, nggak apa-apa, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Alhamdulillah, Mas Al udah pulang. Kondisinya udah membaik. Udah kumpul-kumpul.
Iya, tapi sekarangnya bobo jadi gak ketemu papanya deh.
Gak apa-apa, nanti saya ke kamar Askara.
Aku seneng banget deh.
Akhirnya papa pulang juga.
Papa sudah tepatin janji.
Papa yang terima kasih.
Kasih ya.
Akhirnya bisa kumpul lagi bareng bareng ya.
Semakin menyatukan mereka.
Kayak omongannya si Mbak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.

Sienna ada hubungan, Pak.
Hubungan, hubungan apa maksud kamu?
Ini tunggu dulu.
Ini kamu tahu dari mana?
Kamu jangan asal nuduh ya.
Aku nggak nuduh, Pak.
Aku beberapa kali ngeliat mereka ribut, Pa.
Waktu di villa aku ngeliat kok mereka ribut.
Dan aku tahu, Pa.
Karena dia tahu kalau Sienna mengandung anaknya Nino.
Udah, kamu tenang dulu.
Nanti kita bicarakan di rumah aja ya.
Ini papa lagi rumahnya Andin soalnya.
Yaudah aku ke sana ya, Pa.
Aku udah di taksi kok ini.
Aduh, aku pikir hubungan aku sama Adi akan segera membaik.

Apa karena aku yang terlalu berharap ya?
Apa aku terlalu nge-push Adi?
Kayak gini kan jadi malu-maluin, Bel.
Aku angkat teleponnya apa jangan ya?
Aduh, tapi kalau aku nggak angkat ya bakal bunyi terus.
Kayak gini gimana dong?
Halo Di, sorry tadi teleponnya keputus, sorry ya.
Kamu ikut kan makan bareng sama kita?
Yaudah, kalau memang kamu keberatan gak apa-apa.
Saya batalin aja ya.
Emangnya nggak apa-apa kalau kita batalin dulu?
Bisa buat makan siang bareng.
Saya batalin aja untuk makan bareng sama Felis.
Jangan gitu lah, Di.
Aku gak enak nanti sama Felis.
Nanti disangkanya aku gimana-gimana.
Gak apa-apa, Bel.
Dia pasti ngerti kok.
Ya ampun, Di.
Kamu tahu banget sih aku ngerasa gak enak.
Dan kamu langsung tahu gimana caranya bikin aku ngerasa nyaman.
Kayaknya aku punya ide deh.
Ide apa tuh?
Kita tetap jadi makan siangnya.
Tapi let me yang nentuin tempatnya.
Oh boleh, nggak masalah.
Terserah kamu mau request di mana aja.
Ya, yang penting kamu happy.
Oke di, makasih ya.
Nanti aku langsung share ke kamu.
Kalau aku udah ketemu tempatnya.
Ya. Makan di mana ya? Di Sky 24 aja. Ya, silakan masuk.
Permisi, Mbak Jessica.
Ya Nino, silahkan.
Ini update soal perusahaan yang di Parepare.
Terima kasih, Nen.
Oh ya, boleh saya minta tolong kamu?
Sekarang kamu tolong telepon restoran Sky 24 untuk reservasi ya.
Baik, Mbak, untuk berapa orang ya?
Oh, baik, saya pesankan sekarang ya, Mbak.
Saya permisi, Mbak.
Terima kasih, Nina.
Ini sih butuh orang untuk ke sana.
Dan harus yang sudah senior.
Ya udah masuk aja, masa di sini?
Tapi gerbangnya belum dibuka, Bu.
Uya, tolong dong bukain gerbangnya, saya mau masuk.
Eh, perintah Bu Rosa sudah jelas.
Kalau Pak Surya langsung coba masuk.
Nah, kalau ini?
nah pasurnya sih tapi kan
Ini kenapa pada ngobrol sih?
Saya kan minta buka.
Bukain gerbangnya. Sekarang bukain dong.
Bu Elsa belum dapat izin masuk.
Bu Elsa kan tahu.
Kalau ibu datang ke sini tuh harus.
Aduh, ribet banget.
Dia mau masuk rumah aja.
Udah deh, Pak, saya di sini aja.
mau pasur dulu
Hati-hati pelan-pelan ya.
Andin, masa ada yang baru bangun.
Allah Tuh, tuh, tuh. Kayak tadi nyariin papa, papa. Gitu. Opanya udah ger, kirain nyari opa. Terus sama papa.
Yuk, yuk. Oh, iya. Kangen dia. Kangen dia. Pelan-pelan, Mas. Mbak Andin, Kiki tinggal sebentar ya, Mbak ya. Ya. Ya, kenapa saya? Kenapa? Kenapa? Adek kenapa? Adek kenapa?